Penyelidikan kasus dugaan pelanggaran menghalangi penanganan penyakit menular terus dilakukan. Selasa pagi, Satres
Krim Polresta Kota Bogor, Jawa Barat kembali memeriksa sisa 6 orang saksi setelah sempat memeriksa 13 saksi pada Senin.
Kemarin. Enam saksi yang diperiksa hari ini merupakan pejabat Pemkot Bogor, BPBD, hingga Satpam.
Rumah sakit. Selain menggali keterangan para saksi terkait, petugas juga mengamankan
Sejumlah barang bukti berupa rekaman CCTV.
Dinyatakan lengkap.
Kasus ini akan.

Pada Senin depan. Kepolisian juga akan menjemput paksa.

Meski sempat berniat mencabut laporannya, tim Satgas COVID yang mendatangi Satreskrim Senin sore akhirnya batal melakukan hal itu dengan pertimbangan kasus ini menjadi pidana murni.
Tapi yang pasti Pak Wali disampaikan sebagai ketua.
Ada Pak Kapolres sebagai wakil, Pak Dandim sebagai wakil ketua juga.
Sedang sudah koordinasi, sudah komunikasi, ya kita akan lanjutkan prosesnya. Tetap dilanjutkan kembali. Yang ini sanksi Tidak.
Tidak meninggalkan sanksi administratif yang sudah kita tetapkan kepada bersangkutan.
Sebelumnya, kasus menghalangi penanggulangan penyakit menular ini bergulir terkait dengan uji swab terhadap Rizik Sihab beberapa waktu lalu.
Selain kesulitan melakukan swab ulang, Satgas COVID juga kesulitan mendapatkan hasil uji PCR Rizik sehingga berujung pelaporan kasus hukum.
Bogor, Jawa Barat.